Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di gedung KPK.
Selamat malam, Ruli.
Ruli, apa perkembangan terkait pemeriksaan Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawan?
Oleh KPK di Polda Jatim hari ini.
Apakah sudah ada konfirmasi dari KPK?
Ya, selamat malam Ferdi.
Tadi Basaria Panjaitan sempat mengatakan bahwa sebenarnya pemeriksaan saksi di Polda Jawa Timur ini.
Memang bisa dikatakan tidak biasa dilakukan oleh KPK.
Karena biasanya saksi terkait dengan suatu kasus akan diperiksa langsung di gedung KPK pusat di Jakarta ini.
Namun karena terkait dengan adanya kesibukan dari Kofifa sebagai Gubernur Jawa Timur.
Dan juga adanya petugas KPK yang berada di Surabaya.
Itulah karena kenapa akhirnya pemeriksaan kelima orang saksi Kofifa dan juga 4 PNS.
Dan juga pejabat dari Kementerian Agama Jawa Timur diperiksa di Polda Jawa Timur.
Namun terlepas dari bagaimana akhirnya kelima orang saksi sudah diperiksa.
Memang tadi juga disebutkan bahwa nama.
Hovifah ini memang muncul setelah Romahur Muzi memberikan statementnya.
Bahwa ia mendapatkan rekomendasi terkait dengan Haris Hasanuddin.
Untuk ikut dalam seleksi jabatan di Kakanwil.
Kementerian Agama Jawa Timur oleh Kofifah dan juga Kiai Asep.
Di mana Kiai Asep juga sebelumnya sudah dipanggil sebagai saksi oleh KPK.
Informasi yang beredar bahwa Kofifa dipanggil oleh KPK di Polda Jawa Timur.
Memang terkait dengan sejauh mana Kofifa mengenal dengan ketiga orang tersangka.
atau ketiga orang yang terletak di polda jawa timur
Ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK terkait dengan suap seleksi jabatan.
Di Kementerian Agama Jawa Timur ini.
Yakni ada Haris Hasanuddin, ada Romahur Muzi, dan juga ada Muhammad Muafak.
Dan hingga saat ini memang belum ada informasi lanjutan lagi dari pihak KPK.
Terkait dengan lanjutan penyidikan atau pemeriksaan dari kelima orang saksi tersebut.
Apakah nanti juga akan ada penggeledahan atau sebagaimana macamnya.
Di Kakanwil ataupun di Kementerian Agama Jawa Timur.
Namun yang jelas sekarang KPK sudah memeriksa 5 orang saksi.
Dan salah satunya adalah Gubernur Jawa Timur.
Kita akan lihat perkembangannya seperti apa, Ferdi. Terima kasih Ruli Kurniawan dari Gedung KPK Jakarta.